Harga beras di Surabaya, Jawa Timur telah mengalami kenaikan sejak sebelum Natal 2022.
Hingga kini, harga semua jenis beras terus naik menjadi Rp11.500 hingga Rp13.500 per kilogram.
Di Pasar Beras Bendul Merisi, salah satu penjual mengatakan resah setelah mengambil beras lalu sewaktu-waktu harganya turun.
Pertama, saya menelusuri harga beras di Pasar Bendul Merisi, Surabaya.
Ternyata di pasar ini bukan hanya harga beras putih saja yang mengalami kenaikan, tapi juga ketan hitam, kemudian beras merah.
Pak Agus, seberapa banyak kenaikan harga beras di sini?
Kenaikannya 30 persenan lebih.
Seperti apa informasi dari agen?
Dari agennya ya itu.
Alasannya itu karena panen, karena.
Tapi kenyataannya kan.
Akhirnya kita minta gitu, biasanya satu hari, 2 hari dikirim, sekarang sampai seminggu, 2 minggu dikirim.
Dampaknya apa bagi Anda? Apakah membatasi kulakan beras ini atau seperti apa?
Dampaknya ya kita mau jualan nggak enak, Mbak.
Soalnya kan nggak normal.
Takut nanti sudah.
Sudah ambil terus turun takut terus.
Ya pokoknya nggak enak aja.
Kita ragu-ragu mau ngambil beras itu.
Di Pasar Pucang Anom, salah satu penjual mengatakan kemungkinan harga beras baru turun pada bulan Maret atau saat musim panen raya.
Selanjutnya, saya juga menelusuri harga beras di Pasar Pucang.
Pak, seberapa kenaikan harga beras di sini?
Ribuan ya kalau mulai sebelum Natal itu.
Iya, sampai sekarang.
Apakah semua jenis mengalami kenaikan?
Ya sekitar ya itu 200-an, 2000-an.
Masalahnya kalau naik kan tiap hari itu 100, 200 gitu.
Sampai di total sampai 2000 sampai sebelum Natal itu.
Apa informasi dari agen, Pak?
Informasi agen, itu gabahnya itu agak kosong sekarang.
Udah tidak ada gabah. Masalahnya.
Ini kan musim tanam kan.
Tadinya nanti nunggu panen raya.
Nanti sekitar bulan Maret.
Beberapa pembeli yang saya temui
Baik yang membeli 25 kg maupun eceran 1 kg.
Mengeluhkan harga beras yang terus naik.
Ya mulai 6 bulan terakhir ini.
5.000, 10.000 terus ini ya, Mama.
Ini beli beras setiap hari setengah kilo.
Buat makan sendiri.
Harganya biasa 11, sekarang 12.000.
Beberapa pembeli juga diketahui menyiasatinya dengan mencampur beberapa jenis beras.
Kanzata Marindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.